Polemik muncul dari pasal-pasal yang diyakini akan merugikan masyarakat luas.
Dan berikut sejumlah pasal kontroversial rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana, di antaranya.
Nah, kita lihat di sini di screen, mungkin bisa diklik, Lady. Ya.
Kita lihat bersama ya bahwa ini.
Ada 14 sebetulnya pasal kontroversialnya.

Iya, betul sekali.
Kita akan lihat 4 pasal pertama begitu yang mengundang kontroversial.
Silahkan Rifana menjelaskan dari pasal-pasal ini.
Kalau kita bisa lihat ini di pasal 470 sengaja menggugurkan kandungan penjara 4 tahun.
Nah, ini pasal soal aborsi yang mengatur soal aborsi, terutama untuk korban-korban perkosaan.
Nah, ini dikritik sekali sebetulnya draft dari RUU KUHP oleh para aktivis perempuan.
Kemudian Komnas Perempuan dan juga korban-korban pelecehan seksual dan juga korban-korban perkosaan.
Mereka merasa bahwa harus ada penjelasan dan juga mereka harus dilibatkan dalam pembahasan RUU KUHP ini.
Karena persiapan psikologisnya juga dari perempuan tersebut begitu ya.
Iya, betul sekali.
Dan pasal yang kedua juga pasal 432, wanita pulang malam dan terlunta-lunta di jalanan didenda 1 juta.
Kita kemarin sempat bertanya sebetulnya Lady kepada Menkumham Yasona Lauli.
Apa sebetulnya poin dan juga urgensi dari pemerintah?
Ini agak terlalu miskonsepsi, artinya misinterpretasi, harus dijelaskan lebih lanjut oleh pemerintah dan juga DPR.
Mungkin oleh.
Apakah memang wartawan juga yang pulang malam ini jadinya nanti akan kena denda 1 juta atau enggak ya?
Dan beberapa mungkin perempuan yang bekerja di restoran.
Mereka harus pulang sampai malam.
Nah, itu harus dijelaskan secara rigid.
Dan selanjutnya di pasal 432 ini pengamen mengganggu ketertiban umum bisa dikenai denda 1 juta juga.
Satu juta rupiah dan juga tukang parkir disabilitas mental terlantar disebut gelandangan juga denda 1 juta rupiah.
Betul sekali, Lady.
Jadi kalau kita lihat di draft RUU KUHP ini banyak sekali sebetulnya denda-dendanya.
Dan itu denda-dendanya nominalnya minimal adalah sekitar 1 juta, 1 juta, 1 juta.
Jadi kita juga bertanya apa sebetulnya urgensi dari pemerintah memberikan lebih banyak denda.
Apakah kemudian lebih banyak sanksi sosial untuk mengurangi kepadatan dari lembaga permasyarakatan?
Nah, itu tidak dijelaskan secara rigid.
Oke, mungkin kita bisa ke slide yang berikutnya. Kita bisa geser dulu.
Ya, mungkin dari produser bisa membantu untuk menayangkan dari.
Lima pasal, empat pasal berikutnya begitu.
Agak susah ya.
Agak susah nih ya.
Kayaknya lahirnya juga grogi kita jelasin di sini tentang pasal-pasal yang juga cukup menimbulkan polemik.
Kita mungkin bisa tayangkan dulu di layar terkait 4 pasal selanjutnya.
Karena memang ada beberapa poin begitu yang akan dijelaskan.
Betul sekali, mungkin nanti kalau kita udah bisa lihat di layar ada beberapa sebetulnya pasal yang menjadi concern para penggiat anti korupsi.
Dan juga kpk.
KPK, terutama soal pasal tindak pidana korupsi.
Karena di situ disebutkan hukuman pidana untuk terpidana korupsi itu jauh lebih ringan.
Di draft RUKUHP yang sekarang jika dibandingkan dengan draft RKUHP yang lama.
Kalau di draft RKUHP yang lama itu pidananya minimal adalah paling singkat 4 tahun penjara.
Tapi kalau yang baru, perubahan yang baru itu minimal 2 tahun penjara.
Bagaimana bisa memberikan efek jera ya?
Apalagi kan memang apa yang diinginkan masyarakat adalah bahwa nanti.
Koruptor ini bisa jera dalam menyikapi ataupun kasus tindakan-tindakan yang akan mereka lakukan.
Jadi memang ada harapan perubahan begitu ya.
Agar memang aksi tegas begitu yang dilakukan oleh pemerintah dalam memberantas korupsi.
Kita akan lihat lagi di layar ini sudah terpampang 4 pasal kontroversial dan selanjutnya ini adalah pasal selanjutnya begitu.
Nah, ini pasal soal kehubungan privat sebetulnya.
Ini juga menjadi pasal yang menyangkut hubungan privat.
Ini juga menjadi kontroversi, bahkan yang saya dengar ada beberapa duta besar dari negara sahabat yang mencoba untuk berdiskusi dengan DPR dan juga pemerintah.
Mereka menanyakan urgensinya apa dan mereka sangat khawatir kalau nanti warga negara asing yang datang ke Indonesia ini kemudian bisa dikriminalisasi, bisa tersangkut pidana.
Dengan adanya pasal nomor 5 ini.
Pasal 419 perempuan menginap dengan lawan jenis terancam pidana.
Ini kan sangat sebetulnya multitafsir dan harus ada penjelasan lebih lanjut.
Betul, apalagi di poin 6 juga nih jurnalis warganet juga tidak boleh mengkritik presiden berarti ya.
Karena terancam pidana 3,5 tahun dan terlebih juga poin 7 dan 8.
Ini bagaimana orang tua bisa memperkenalkan alat kontrasepsi ini bisa juga terancam 1 juta rupiah.
Betul sekali. Nah, ini di pasal yang ke-6, pasal nomor 6.
Sebetulnya untuk penghinaan terhadap presiden dan juga wakil presiden itu sudah pernah dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Dan ini merupakan pasal yang dari zaman penjajahan Belanda, zaman kolonialisme.
Kenapa harus dihidupkan lagi? Nah itu.
Kita kemarin sempat bertanya juga kepada DPR dan juga kepada pemerintah kenapa harus dihidupkan lagi.
Dan itu mengancam kebebasan pers juga sebetulnya.
Kemarin Ketua DPR menerima masukan dari Aji, kemudian ICTI dan juga Dewan Pers yang merasa mereka tidak dilibatkan.
Karena kan banyak sekali ya kita mengkritik kebijakan pemerintah sebenarnya sah-sah saja ya, Let.
Apalagi kalau kita lihat memang peran dari masyarakat dan juga sebagai wartawan itu adalah fungsinya untuk mengontrol.
Nah, ini poin ketunjukan ke-8 adalah lebih ke masyarakat begitu ya.
Nah, ini poin ke-8 juga sekali lagi menjadi concern karena negara dianggap terlalu jauh untuk mengurus persoalan privat warga negara.
Itu kan berpotensi untuk melanggar hak azazi manusia sebetulnya.
Nah, ini poin ke-9 di pasal 2.
Pelanggar hukum kewajiban adat di masyarakat bisa dipidana.
Pasal kedua ini memang ada yang namanya hukum adat atau living law.
Nah, di perubahan yang baru, di draft RUKUHP yang baru nantinya pemerintah harus membentuk perda-perda.
Perda-perda di setiap daerah.
Sementara kan kita tahu ya, Let, di Aceh itu ada hukum adat sendiri.
Kemudian di Bali ada peraturannya sendiri.
Jadi nanti akan tumpang tindih sebetulnya dan rancu dari setiap perda-perdanya itu.
Jadinya bingung mau ikutin peraturan daerahnya.
Ataukah memang dari hukum adat sendiri yang sudah dibuat secara turun-temurun?
Itu secara keseluruhan mengenai RUU KUHP yang memang menimbulkan polemik.
Selain itu juga tidak hanya RUU KUHP, tapi juga bagaimana kita lihat di slide selanjutnya.
Yaitu poin-poin tentang pasal-pasal RUU yang kontroversial ini adalah terkait dalam RUU Pertanahan.
Jadi intinya dalam poin ini adalah di satu sisi pemerintah ini menilai bahwa tanah yang dimiliki oleh masyarakat ini sebaiknya dikelola dan dikembangkan begitu ya.
Sebagai ruang untuk investasi dan juga untuk memajukan perkembangan yang ada di daerah tersebut.
Tapi di sisi lain, bagi masyarakat, kita lihat di beberapa poin ini nama pemilik HGU dirahasiakan.
Kemudian masa kepemilikan HGU diperpanjang 90 tahun dan mereka melakukan pemufakatan jahat dalam sengketa tanah ini bisa dipidana.
Kemudian yang menjadi salah satu poin berat adalah korban penggusuran yang melawan terancam pidana.
Ini bahaya ini.
Karena kan ada prinsip keterbukaan informasi publik yang harus dibuka oleh pemerintah.
Di satu sisi seperti menguntungkan pihak pengusaha, tapi di sisi lain adalah bisa mengancam perampasan tanah yang dimiliki oleh masyarakat atas nama proyek pembangunan.
Jadi itu yang cukup menjadi kontroversial juga di tengah masyarakat.
Karena kalau kita lihat ke belakang di tahun 2016 ini kan memang ada proyek yang tengah dibangun untuk warga di Sigapiton begitu di kawasan Sumatera Utara.
Dan ini mereka menolak untuk proyek pembangunan jalan.
Karena diduga proyek pembangunan jalan ini juga akan masuk di daerah lahan adat mereka, begitu, tanah adat mereka.
Ya, ini mungkin bisa dicoret-coret sedikit, Let.
Bahwa kita harus men-stressing masa kepemilikan HGU diperpanjang 90 tahun.
Nah, ini agak Nah, ini.
Agak rancu ini. Secara otomatis jadi ya. Nah.
Padahal harus diperbarui.
Kita harus tanya ini kepada pemerintah.
Apa sebetulnya urgensinya masa kepemilikan HGU diperpanjang sampai 90 tahun?
sembilan puluh tahun itu lama let
Bisa sampai dua turun.
Turun temurun begitu ya.
Karena kalau kita lihat ini seperti nuansanya kembali ke domain Verklaring di zaman Belanda.
Tapi sekali lagi bahwa RUU pertanahan ini belum selesai dibahas antara pemerintah dan juga DPR.
Sehingga memang tidak akan disahkan.
Belum akan disahkan.
Tapi juga ini sudah memunculkan polemik dan juga kontroversi.
Kita lihat di slide selanjutnya tidak hanya RUU KUHP dan juga RUU Pertanahan.
Tapi juga ini terkait RUU Pemasyarakatan.
Yang ditunggu-tunggu oleh masyarakat.
Masih ingat kan kasus ketua DPR, mantan ketua DPR Setia Novanto yang plesiran ke toko mebel.
Kemudian ada yang ketangkap lagi makan nasi padang.
Padahal lagi dalam masa tahanan begitu ya?
Benar sekali, Let.
Makanya itu mungkin salah satu alasan yang membuat harus ada landasan baru dalam undang-undang permasyarakatan.
Tapi di sisi lain banyak sekali sebetulnya pasal-pasalnya yang mengundang kontroversi dan lebih banyak menguntungkan para.
Mana nih yang kira-kira menguntungkan narapidana?
Sebetulnya kalau pasal 7 kita lihat bahwa memberikan kelonggaran narapidana mendapatkan pendidikan ini sebetulnya sesuai dengan hak azazi.
Kalau menurut dari Komisi 3, mereka mengatakan bahwa narapidana itu juga punya hak yang sama dengan masyarakat sipil pada umumnya.
Jadi tidak boleh dikekang karena setelah mereka masa hukumannya habis, mereka kan keluar harus punya pekerjaan.
Harus punya keterampilan juga.
Nah, itu pasal 7 sebetulnya nggak ada masalah.
Cuman yang ini.
Menyepakati penerapan kembali.
pp nomor tiga puluh dua tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan tentang pemberian pembebasan bersyarat
Ini yang masih menjadi rancu.
Kemarin kita juga tanya ya, Let.
Bahwa kita bisa coret-coret gak sih?
Agak besar ya. Sekarang ini.
Besar ya. Gitu.
sekarang ini pp yang berlaku adalah pp nomor sembilan puluh sembilan
99. PP PP nomor 99. Harus dengan penuh keyakinan ini Rifana. Sangat keras ya. Oke.
Tahun

Itu yang dibuat oleh pada saat itu.
Menkumhamnya adalah Amir Samsudin.
Dan juga Wamenkumhamnya adalah Denny Indrayana.
Itu dibuat untuk mempersulit narapidana extraordinary crime.
Seperti korupsi, narkotika, dan juga terorisme.
Untuk mendapatkan remisi atau pembebasan bersyarat.
Dengan adanya draft RUU permasyarakatan ini.
Tampaknya akan lebih mudah bagi mereka-mereka itu.
Yang terpidana korupsi, narkotika dan juga terorisme.
Untuk mendapatkan pembebasan bersyarat.
ini kemudian pp nomor tiga puluh dua tahun sembilan puluh sembilan
Para napi korupsi tidak wajib mengajukan diri sebagai justice collaborator.
Untuk mendapatkan remisi dan pembebasan bersyarat.
Masih ada beberapa yang kontroversi.
Dan kemarin Menkumham bilang, Let,
Bahwa itu tidak betul.
Bahwa narapidana itu bisa jalan-jalan ke mall.
Tapi pada kenyataannya kan ada beberapa yang tertangkap oleh wartawan.
Yang dulu-dulu kan bukan suatu hal yang jarang kita lihat.
Tentang Gayus Tambunan juga ya.
Jalan-jalan, nonton juga.
Lihat pertandingan olahraga di sana.
Di luar negeri lagi bisa ya.
Iya, bener banget.
Dan itu adalah poin-poin yang memang memunculkan kritik gitu dari masyarakat.
Memang ini masih belum disahkan dan ini yang diminta oleh masyarakat untuk ditunda sementara.
Kita ke RUU.
Slide selanjutnya ini tentang minerba, mineral dan juga batu bara.
Yang juga memunculkan kritik dari masyarakat.
Yang dinilai dengan adanya poin-poin ini.
Apalagi dengan adanya hilangnya.
Bukan adanya ya.
Padahal ini mengatur pejabat yang mengeluarkan izin bermasalah.
Ini bisa terkena pidana.
Ini jadi hilang juga beneran ya.
Justru semakin bisa memunculkan ataupun kesempatan bagi pejabat setempat untuk memunculkan izin.
Ataupun penyalahgunaan.
Penyelewengan wewenang begitu ya.
Untuk mengeluarkan izin pembangunan dan juga eksploitasi mineral dan juga batu bara.
Selain itu juga pasal 115.
Kalau kita lihat masyarakat.
Apabila masyarakat menolak lahannya diberikan kepada perusahaan tambang.
Maka merupakan tindak pidana.
Di satu sisi masyarakat ini menilai bahwa ini juga tidak pro ke masyarakat.
Dan juga bisa munculkan potensi untuk eksploitasi minerba secara tidak terbatas.
Begitu. Iya, betul sekali, Lady.
Dan memang dengan keputusan dari DPR kemarin dan juga pemerintah menunda.
Dua rancangan undang-undang, yakni RKUHP dan juga rancangan undang-undang permasyarakatan.
Artinya demo-demo yang dilakukan oleh mahasiswa kemarin membuahkan hasil.
Artinya mungkin pemerintah dan juga DPR mendengarkan aspirasi rakyat dan juga menolak.
Tapi sayangnya kemarin pemerintah dan juga DPR bilangnya akan menunda sampai batas waktu yang tidak ditentukan.
Artinya kan masih bisa diterima.
Bukan ditolak sepenuhnya.
Paling tidak kita harapkan waktu-waktu yang dibilang tidak ditentukan itu adalah waktu untuk berkomunikasi.
Dan juga memikirkan bahwa memang ada beberapa poin yang memang harus diubah dan untuk tidak disahkan begitu untuk ke depannya.
iya betul sekali